Kita ke Jakarta, banjirop di wilayah Jakarta Utara juga diprediksi terjadi pada Kamis ini.
Kita pantau bagaimana situasi di kawasan Jakarta Utara terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Arief Kurniawan di Jakarta Utara, selamat sore.
Arief, kita ingin mendapatkan gambaran seperti apa suasana di tempat Anda.
Apakah banjirop ini masih menggenangi kawasan di tempat Anda?
Dan apa juga antisipasi yang telah dan akan dilakukan?
Mengingat prediksi-prediksi banjirop ini akan terus terjadi hingga pertengahan Desember ini.
Saat ini saya berada di Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara.
Dan dapat saya informasikan air pasang memang sempat naik di kawasan Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa tadi pagi sekitar pukul 9.
Namun dari informasi dan keterangan para pekerja di Pelabuhan Sunda Kelapa ini,
Itu air pasang sudah mulai surut sekitar pukul 14 siang tadi.
Dan saat ini seperti Anda lihat di belakang saya,
Itu kondisi Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa itu bisa dibilang sudah hampir kering ya.
Jadi hanya ada sisa-sisa basah saja dari limpahan air pasang laut.
Dan tadi memang pagi tadi ketika air pasang itu naik.
Itu di sini ketinggian air itu antara 30 sampai dengan 40 cm.
Jadi memang tidak terlalu tinggi.
Dan ini saya akan tunjukkan, ini saya berada di sisi sebelah dari tanggul.
Di Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa.
Nah, ini tadi siang nih airnya sempat naik nih, sempat luber dari sini tanggul pembatas.
Namun pada pukul 14 tadi siang sudah mulai surut.
Dan Anda juga bisa lihat bahwa kapal-kapal yang bersandar di sini juga posisinya lebih rendah dari posisi tanggul.
Jadi surutnya bisa terbilang cukup cepat sekali ya, karena memang didukung juga dengan cuaca cerah.
Sehingga memang belum menimbulkan dampak yang berarti untuk aktivitas di Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa.
dan juga memang informasi dan keterangan dari pelabuhan rakyat sunda kelapa ini ini juga bisa dibilang cukup tinggi

Itu memang tidak terlalu mengganggu aktivitas operasional seperti bongkar muat kapal.
Karena memang untuk truk-truk berukuran besar dan juga truk-truk berukuran sedang itu masih bisa melintasi.
Karena memang tingginya hanya sekitar mata kaki atau sekitar 30 sampai dengan 40 cm.
Justru dari informasi para pekerja di pelabuhan,
Itu air pasang atau rop tertinggi terjadi pada Sabtu lalu pada tanggal 3 Desember.
Di mana di tempat saya berdiri ini ketinggian air bisa mencapai 70 cm.
Karena memang air langsung cukup deras keluar melewati dari tanggul yang ada di sini.
Dan itu cukup tinggi, sekitar pinggang orang dewasa atau mencapai 70 cm.
Namun setelah itu memang air pasang tidak terlalu banyak terjadi.
Bahkan prediksi BMKG yang menyebutkan bahwa air pasang akan terjadi pada tanggal 9 sampai dengan 11 Desember.
Itu pada hari ini 9 Desember.
Memang belum terjadi maksimal.
Karena memang kondisi masih terpantau normal di Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa.
Dan memang untuk antisipasi.
Saya belum bisa mengkonfirmasi dari pihak BNPB ataupun dari pihak Pemkot.
Wali Kota Jakarta Utara.
Namun yang pasti memang di sini terpantau tidak ada posko-posko.
Ataupun tidak ada kapal kapal penyelamat atau perahu perahu kecil yang digunakan untuk evakuasi.
Karena memang mengingat semua juga tergantung dengan cuaca ataupun kondisi pasang air laut.
Yang hingga sore hari ini masih terpantau normal di Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa.
Arief, selain fenomena tahunan.
Banjirop ini di sejumlah titik juga diperparah berdampak kepada pemukiman.
Karena adanya tanggul-tanggul berupa karung pasir yang sempat jebol.
Dan ini dijanjikan akan diperbaiki dalam waktu cepat.
Apakah Anda melihat atau sudah mendapatkan laporan bahwa tanggul-tanggul ini yang sejatinya menahan banjirop ini
Apakah sudah diperbaiki atau ada upaya-upaya tertentu yang dilakukan sebagai antisipasi?
Ya, memang dari informasi dari para pekerja di Pelabuhan Sunda Kelapa.
Memang ada titik tanggul yang mengalami kerusakan atau retak sehingga mempercepat air laut untuk masuk ke pinggiran Pelabuhan Sunda Kelapa.
Dan informasi dari para pekerja di sini memang jebolnya tanggul tersebut itu tidak terlalu panjang.
Itu hanya sekitar 10 sampai dengan 15 meter.
Dan kerusakan atau retakan tanggul di Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa ini, informasi dari para pekerja di sini memang sudah lama.
Dan itu hingga hari ini itu memang belum ada perbaikan.
Dan memang juga dari informasi yang saya himpun di sini.
Itu antisipasinya hanya berupa ditambal oleh karung-karung pasir saja.
Namun informasi dari para pekerja di sini sebetulnya yang paling faktor utama itu adalah air pasang laut itu sendiri.

Pun seperti di posisi saya sekarang ini kan tanggul tidak ada yang rusak di sebelah kiri saya.
Ini kalau memang sudah tinggi ya air akan tumpah saja masuk ke dalam pelabuhan.
Jadi memang untuk tanggul itu sendiri memang bukan menjadi faktor utama.
Namun bisa mempercepat masuknya air laut ke daratan jika memang tidak diperbaiki.
Jadi semua sekali lagi tergantung kepada cuaca ataupun kondisi pasang air laut yang bisa.
Mempengaruhi banjirop di kawasan di Pelabuhan Rakyat Sunda Kelapa ini, Ferdi.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan dari kawasan Sunda Kelapa, Jakarta Utara.